Walaupun pemerintah sudah memerintahkan social distancing atau membatasi pergerakan manusia,
Namun acara keagamaan digelar di Kota Ruteng, Nusa Tenggara Timur.
Acara ini merupakan penahbisan Uskup baru Ruteng, Monsinyur Siprianus Hormat.
Yang akan digelar hari ini atau yang sudah berlangsung pada pukul 9 waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, ratusan warga Ruteng akan menghadiri misa penabisan uskup baru.
Ruteng Monsinyur Siprianus Hormat di Keuskupan Ruteng.
Diperkirakan ada 1.800 jemaat yang hadir dan masuk di dalam gereja.
Serta 5.000 warga hadir di lapangan gereja.
Rencananya acara ini sejumlah uskup di Indonesia juga akan hadir.
Penyelenggara mengaku membatasi kontak jabat tangan antar jemaat.
Acara ini mengundang perdebatan karena pemerintah telah menetapkan social distancing.
Atau membatasi interaksi sosial antar warga.
Bahkan sejumlah acara yang melibatkan
Masyarakat telah ditiadakan.
Interaksi sosial dikhawatirkan dapat mempercepat penyebaran virus corona antar manusia.
Dan saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan
Kepala Biro Humas dan Protokoler Sekretaris Daerah Provinsi NTT,
Bapak Marius Ardu Jelamu.
Iya, selamat siang Pak Marius.
Sebelumnya sudah ada himbauan dari Ketua Pelaksana Gugus Tugas Penanganan COVID-19.
Pak Doni Monardo.
Untuk bisa membatalkan acara ini.
Namun mengapa acara ini tetap berlangsung?
Begini, acara ini sudah dijadwalkan jauh-jauh hari sebelumnya.
2-3 bulan yang lalu.
Dan untuk mengumpulkan para uskup Indonesia itu butuh waktu untuk bisa hadir.
Dan surat permintaan pembatalan baru saja mendadak juga datangnya.
Jadi.
Para uskup Indonesia dan juga undangan dari mana-mana.
Telah hadir semua, sudah siap.
Namun satu hal yang diapresiasi karena yang dari semula.
Umat dihadirkan kurang lebih.
7.000, tetapi dibatasi hanya menjadi seribuan.
Ya, itu pun seribuan itu sangat longgar ya.
Apa namanya, jarak antara jemaah itu begitu longgar.
Tidak memungkinkan kontak fisik.
Namun demikian kita sejak awal memang sudah melakukan protap.
Sudah berkoordinasi dengan kabupaten.
Supaya melakukannya secara sederhana.
Dengan mengingat penyebaran virus corona di Indonesia sedang merebak ya.
Dan kita lakukan protap-protap seperti.
Mencuci tangan bagi umat ya sebelum dia masuk gereja dengan cairan desinfektan.
Lalu kemudian juga.
Dengan menggunakan termogan untuk memastikan suhu tubuhnya normal atau tidak.
Dan memang warga sendiri ada kesadaran ketika kita menghimbau mereka.
Supaya lebih banyak menghindari kerumunan.
Warga juga menyadari itu.
Sehingga tahbisan yang sedianya ada 7 ribuan orang itu dibuat sangat sederhana.
Di gereja, dalam gereja sedikit orang.
Di luar gereja juga sedikit orang.
Sehingga kita melihat ini cara-cara kita untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Pak Marius, untuk umat yang hadir sendiri di acara pagi tadi,
Total ada berapa banyak, Pak?
Dan apakah sampai saat ini masih berada di sekitar lokasi?
Atau lokasi saat ini sudah disterilkan kembali begitu selesai acara?
Sekarang sudah hampir jam 12.
Saya berada di ibu kota provinsi, di Kota Kupang.
Sementara Ruteng itu 1 jam penerbangan dari Kupang ke Ruteng.
Dan kalau tadi dimulai jam 8 atau 8.30.
Paling tinggi 2,5 jam.
Dan saya kira sekarang itu pasti sudah bubar.
Sudah tidak ada dalam gereja lagi.
Pasti acaranya sudah selesai.
Iya, ada informasi terkait jumlah yang datang, Pak, di acara

Koordinasi dengan Pemkab.
Ya, untuk apa namanya, memastikan bahwa.

Kita harapkan dari kehadiran crowded people.
Bisa meminimalisir dengan.
Kurangnya orang, meminimalisasi penyebaran virus ini.
Kalau misalnya ada di antara ribuan orang itu yang terkena virus ini.
Dan memang sejak awal ketat sekali pantauan kita terhadap para undangan dari luar Nusa Tenggara Timur.
Misalnya yang masuk melalui Bandara Komodo di Labuan Bajo.
Di bandara itu kita sudah tempatkan thermoscanner dan juga thermogun.
Dan juga desinfektan dari semua penumpang yang masuk melalui bandara itu dikontrol secara ketat sebelum mereka menuju Ruteng.
Dari Labuan Bajo menuju Ruteng itu kurang lebih 3 jam sampai 4 jam.
Sampai di terminal dekat Kota Ruteng itu juga dilakukan kontrol yang sangat ketat.
Mereka wajib diperiksa di terminal itu, di terminal bus dengan termogan juga.
Disinfektan, lalu kemudian dengan scanner untuk memastikan bahwa mereka suhu tubuhnya itu tidak terduga.
Tersangka begitulah ya dalam tanda petik.
Sebelum mereka masuk kota, kita pastikan mereka dalam keadaan sehat.
Dan tidak sampai di situ.
Setelah dia masuk kota, juga sudah diumumkan oleh panitia bahwa nanti ketika perayaan itu berlangsung hari ini.
Berlangsung perayaan itu, protap itu juga dilaksanakan.
Mereka membersihkan dengan desinfektan, lalu kemudian juga dengan termogan untuk mengukur suhu tubuh. Ya.
Sehingga apa namanya kita harapkan meminimalisir.
Tidak perlu meniadakan apa namanya kesempatan untuk virus corona itu atau menular. Baik, Pak Marius, menyebar ya
Oke, Pak Marius, terakhir singkat saja Pak.
Ada tokoh-tokoh negara yang hadir di acara tersebut dari sepengetahuan Pak Mario sendiri?
Iya, gubernur dan wakil gubernur dan kami semua dari provinsi tidak mengambil bagian di sana, tidak hadir ya.
Bupati, wakil bupati hadir ya, karena memang di daerah dia.
Karena di sana juga kan ada duta besar Vatikan ya, dan para uskup dari seluruh Indonesia.
Jadi kami mencoba untuk apa namanya.
Menghindari kerumunan dan memang sejak awal kita sudah menghimbau seluruh masyarakat untuk apa namanya.
Melakukan isolasi fisik, isolasi mandiri dengan mengurangi kontak fisik antara manusia ya.
Berarti tidak ada kedatangan juga dari Menteri Komunikasi Johnny G. Plate begitu Pak, atau sudah sempat tiba di NTT begitu sebelumnya?
Ya, sempat tiba di NTT tapi tidak untuk mengikuti acara ini.
Baik, baik. Terima kasih Pak Marius Ardu Jolamu untuk informasi Anda dan juga laporannya Pak ya.
Telah bergabung bersama kami di After 10. Selamat bertugas kembali, Pak Marius Sardujolamu.